Suta memenuhi panggilan Polda Metro Jaya Rabu siang untuk dimintai keterangannya terkait temuan 3 pucuk senjata api legal dan 17,06 gram sabu di rumah Gatot Brajamusti.
Ya, karena sebelumnya mantan Kepala Badan Penyehatan Perbankan Nasional ini sempat mangkir dari pemeriksaan penyidik Reserse Mobile Polda Metro Jaya dengan alasan sakit.
Arisuta diperiksa selama 4 jam oleh penyidik Resmob Polda Metro Jaya.
Ari dicecar 32 pertanyaan mengenai pengakuan Gatot yang menyatakan senjata api yang ditemukan di rumahnya adalah pemberian dirinya.
Keterangan ini disangkal Arisuta.
Kepada polisi, Ari mengaku pertama kali bertemu Gatot di padepokan miliknya di Sukabumi pada tahun 2004.
Ari sudah melihat Gatot membawa senjata api.
Meski membantah keterangan Gatot, Kepala Subdirektorat Resmob Polda Metro Jaya mengatakan Ari masih bisa dijerat hukum jika terbukti memiliki dan memberikan senjata api tersebut kepada Gatot.
Keterangan pengakuan seorang saksi ataupun tersangka itu tidak mutlak dalam proses penyidikan.
Yang penting polisi mengacu pada 184 KUHP.
Kalau itu ada alat bukti, keterangan saksi, keterangan ahli, surat dan petunjuk, kami bisa dari dua alat.